Inilah detik-detik adegan berbahaya yang dilakukan dua remaja di Cisauk, Kabupaten Tangerang, Banten pada Rabu dini hari.
Mereka nekat mengadang truk yang sedang melaju kencang dari arah Serpong menuju kota Tangerang.
Akibatnya FJ tewas seketika dengan luka di kepala, sedangkan temannya NK menderita luka parah.
Sementara truk langsung kabur tancap gas.
Ditemui pada Kamis siang, pihak keluarga korban mengakui aksi nekat dua remaja yang masih berusia 15 tahun itu dilakukan hanya untuk membuat konten di media sosial.
Sementara enam remaja lainnya bertugas untuk merekam aksi nekat kedua korban.
Aksi berbahaya menelan korban demi konten di media sosial sudah kerap terjadi.
Para orang tua diimbau mengawasi anak-anaknya agar tidak menjadi korban.
Pemerintahan suatu truk dan dibuat untuk konten YouTube.
Kami menghimbau ke depan agar orang tua, keluarga harus lebih hati-hati mengawasi anaknya.
Tawuran dua kelompok pemuda kembali pecah di persimpangan Jalan AR Hakim dan Jalan Halat Medan, Sumatera Utara pada Kamis dini hari.
Kedua kubu yang bertikai saling melempar batu dan botol kaca selama hampir 1 jam.
Hingga polisi datang dan membubarkan massa.
Akibat tawuran ini, seorang pemuda terluka hingga tak sadarkan diri dan masih dalam perawatan di Rumah Sakit Umum Madani.
Warga menuturkan kelompok pemuda dari Jalan Pancasila dan Jalan Pendidikan ini memang sudah kerap kali saling bertikai.
Bentrokan keduanya biasanya dipicu masalah sepele seperti saling ejek.
Antar geng. Kejadiannya anak-anak anak Pancasila.
Dengan anak pendidikan ujung. Mereka sudah sering melakukan tawuran di sini.
Kasus ini selanjutnya ditangani Polsek Medan Area.
Tim Liputan, CNN Indonesia.